Ya, rubuhin. Ratain sama tanah, rata. Yang sabar kalian ya. Udah ikhlasin, ikhlasin. Kita berdoa. Pasti kalian akan
Tempat tinggal lagi. Amin ya Allah. Astagfirullahaladzim. Pak Kohar tega sekali ya.
Sampai-sampai panti asuhan pun
Rusak gara-gara kambing kamu. Jadi untuk ganti ruginya, kambing kamu jadi milikku. Astagfirullahaladzim. Kenapa
Pak Kohar tega banget ngelakuin ini sama kami. Pak Kohar tahu nggak? Kami bisa beli
Dari serupiah.
Pak Kohar cepat dapat hidayah.
Gak boleh begitu, sayang.
Sudah, cukup, jangan nangis.
Udah nggak boleh nangis ya.
Yang lebih lucu.
Yang makannya banyak.
Yang bulunya yang bagus.
Pak Kades satu ini makin keren
Kebetulan saya sedang mencari Anda nih, Pak.
Saya sedang keliling cari tempat untuk usaha saya yang baru.
Tapi belum ada yang sreg.
Saya naksir tanah di sini.
Terutama milik Pak Kohar.
Tanah yang dekat kelurahan.
Iya, Pak, betul.
Di sana tempatnya sangat strategis, Pak, buat usaha.
Udah ada panti asuhannya di atasnya.
Kalau tanah itu dijual,
Saya berani bayar 5 juta per meter, Pak.
Ini.
Astagfirullahaladzim, Mas nyebut, Mas nyebut.
Tanah itu sudah diwakafkan.
Dan sudah berdiri panti asuhan.
Di atasnya, Mas. Kasihan nanti anak.
Nila, kamu tahu apa?
Mempunyai luas 500 meter.
Dihargai 5 juta.
Bayangkan, 5 juta kali 500.
2,5 miliar.
Mas, nggak bisa, Mas. Tapi tanah itu sudah diwakafkan oleh ibumu, Mas.
Udah kamu diem aja.
Ya Allah, Mas.
Iya, aku bisa jual tanahnya.
Tapi Pak, ada panti asuhan di atas tanah itu.
Kamu terima beres saja.
Pak, lebih baik jangan, Pak.
Bangunan ini akan saya rubuhkan.
diubahkan pak kawar
diubahkan pak kawar
Dirubuhkan, Pak Kohar.
Bukankah tanah ini sudah diwakafkan, Pak?
Jangan, Pak Kohar, jangan.
Kami tinggal di mana?
Jangan robohkan panti kami.
Bukan urusan saya.
Tanah ini dan bangunan ini.
Sekarang ibu saya sudah meninggal.
Saya, Kohar, satu-satunya ahli waris tanah dan bangunan ini.
Jadi saya berhak melakukan apa pun.
Jangan, Pak Kohar.
Karena ini adalah amanah dari almarhum Ibu Pak Kohar.
Tega sekali Pak Kohar mengusir anak-anak ini.
Pak Kohar berdosa besar.
Kalau mau menjual tanah wakaf ini.
Kalian tidak berhak mengatur saya.
Kalian silakan cari tempat lain.
Besok sudah mulai saya rubuhkan.
Jadi mulai sekarang kalian siap-siap.
Terserah saya dong.
Gimana ya kalau pantai asuhan itu
Diambrukin sama Pak Kohar terus dijual, Bu.
Keterlaluan Pak Kohar itu.
Dia kan kades.
Bisa kasih contoh yang baik.
Dan sekarang yang aku pikirin, Bu,
Anak anak itu mau pada tinggal di mana?
Bagaimana kalau tinggal di sini?
Di rumah kita.
Mirna setuju kan?
Masya Allah, Bu.
Ibu ngizinin anak-anak tinggal di sini.
Mirna setuju banget, Bu.
Walaupun rumah kita ini kecil.
Tapi setidaknya mereka itu tidak bingung, Bu.
kalau gak terjadi apa apa
Ada tempat tinggal.
Kalau benar-benar Pak Kohar itu merubuhkan panti asuhan.
Kita kan punya tanah milik bapakmu.
Yang di samping rumah itu.
Gimana kalau kita bangun panti?
Ya Allah, Bu.
Subhanallah, Ibu mulia banget, Bu.
Malah rumah ini bisa jadi rame.
Kita kan nggak punya uang.
Ibu nggak punya uang untuk membangun panti.
Dari mana, Mir?
Pasti ada jalannya.
Kalau niat kita baik,
Allah pasti akan selalu kasih jalan.
Apalagi Mirna bangga sama ibu. Niat ibu itu udah mulia.
Kita harus cari jalannya, Bu.
Dari kemarin disuruh keluar, dari sekarang.
Gak keluar-keluar lelet amat.
Ini bangunan udah mau saya rubuhkan.
Nggak tahu udah diusir tuh tahu diri.
Harus bersih nih dari orang-orang kayak kamu di sini.
kalian cepat robohkan
Kalian cepat robohkan.
Robohkan panti asuhan itu sampai rata dengan tanah.
Ratain sama tanah, ratain.
Udah ikhlasin, ikhlasin. Kita berdoa.
Pasti kalian akan dapat tempat tinggal lagi.
Pak Kohar tega sekali ya.
Sampai-sampai panti asuhan pun dirobohkan demi uang.
Iya, Kang. Dia nggak mikir.
Bagaimana nanti kalau diizab Allah?
Bagi dia, duit itu lebih penting.
Dia kan mata duitan.
Ayo adik-adik.
Ini anak-anak panti, Bu.
Ini anak-anak panti yang aku ceritain.
Sementara kalian semua tinggal di rumah kakak.
Nanti kita bangun rumah panti buat kalian.
Yang benar, Kak.
Terima kasih sudah menolong anak-anak ini.
Saya titip mereka ya, Bu, Mirna.
Kami senang kok, Ustadz.
Semoga ini semua berkah buat kita semua.
Jadi kapan kamu mau beli tanahnya?
Semuanya udah beres.
Bangunan panti asuhan itu sudah aku ratakan dengan tanah.
Pak Kohar tega sekali rubuhin panti asuhan itu, Pak.
Ya bukan urusan kita.
Mereka mau tinggal di mana nggak usah kita pikirin.
Yang penting tanahnya udah bisa kamu beli, Roy.
Saya bilang kan baru mau lihat-lihat dulu.
Saya takut nggak berkah, Pak.
Kasihan anak-anak panti itu, Pak.
Ini bukan urusan kita.
Udah nggak usah kamu pikirin.
Jadi gimana ini? Kapan kita transaksinya?
Saya takut nggak berkah usaha saya nantinya.
Di antara kita belum ada kontrak apa pun.
Jadi Pak Kohar nggak berhak memaksa saya.
Untuk membeli tanah itu.
Nggak bisa begitu dong.
Kan kamu udah mau beli.
Ini jangan main-main loh, Roy.
Saya udah dapet tempat yang lebih bagus.
Dan saya baru aja selesai transaksi.